Nah, kemudian bagaimana sih seorang Marchella FP membungkus kisah-kisahnya menjadi sebuah pesan yang bisa diteruskan ke setiap anak-anak?
Bergabung bersama kami ada Marchella FP, penulis buku Nanti Kita Cerita Tentang Hari Ini.
Halo Marcella, selamat malam.
Hai Marcella, berbicara soal NKCTHI ya yang kental banget nih dengan apa namanya petuah-petuah orang tua yang sebetulnya sering banget kita dengar.
Tapi gak jarang kita lupa dengan hal hal yang sederhana ini.
Apa yang sebetulnya ingin ditunjukkan oleh Marcella kepada orang tua yang kemudian diteruskan pada anak-anaknya lewat film ini?
Sebenarnya pesannya ini tuh surat yang dikirim oleh anak, malah seorang anak yang belum menjadi orang tua.
Yang dia kirimkan ke masa depan karena dia ada ketakutan kalau suatu hari dia jadi muda, dia lupa rasanya. Suatu hari dia menjadi orang tua, dia lupa jadi muda.
Karena komunikasi antar generasi kan banyak terjadi gitu di masyarakat dan hal itulah yang dia takuti.
Suatu hari dia nggak bisa pahami anaknya dan dia sendiri pun cara pandangnya pasti berubah karena masalah dan lain-lain.
Jadi hal itu dia catat untuk pesan dia di masa depan.
Begitu juga di film.
Jadi memang dibungkusnya secara sederhana ya. Kalau kita lihat bukunya Marcella sendiri, gak banyak tulisan.
Hanya visual, terus beberapa hanya tulisan-tulisan pendek begitu.
Memang pesan yang dibuat oleh quote unquote katakanlah anak-anak sekarang untuk dirinya di masa depan, untuk anaknya nanti kelak memang sesimpel itu.
Ternyata sedekat itu dan sesederhana itu. Dan kalau di film sendiri sebenarnya ini menggambarkan tentang keluarga yang lengkap, bisa dibilang lengkap, orang tuanya masih ada, dia punya kakak adik, tapi sebenarnya yang terlihatnya baik-baik saja itu belum tentu baik-baik aja gitu.
Di situ menggambarkan kalau semua keluarga tuh punya rahasia sebenarnya. Dan hal itulah yang dia berusaha untuk selesaikan.
Oke, nih dari beberapa apa namanya, beberapa tulisan.
Beberapa quote yang kemudian viral juga kemudian diunggah ulang oleh teman teman di lini masa.
Apa aja sih petua yang paling penting menurut Marcella yang harus diimplikasikan kepada kita sendiri, kepada anak-anak khususnya?
Banyak sih, banyak. Dan sebenarnya itu simpel-simpel banget.
Salah satunya pesan sabar satu persatu. Itu sebenarnya pesan besarnya untuk kayak ya nggak semua hal harus diselesaikan berbarengan gitu.
Selain itu kayak nggak semua harus ada jawabannya sekarang.
Itu pesan sederhana.
Yang oke, nggak memang semua pertanyaan kita tentang kehidupan tuh memang nggak harus ada jawabannya.
Bisa jadi memang sesuatu harus diikhlaskan, bukan untuk dipertanyakan atau dijawab.
Apalagi anak-anak sekarang kayaknya pengennya semua serba cepat gitu ya, pengennya tahu jawabannya.
Hal itu yang bikin orang jadi stres, jadi depresi, dan akhirnya efeknya jadi bola salju yang nggak baik untuk sekitarnya gitu.
Marcella ngelihatnya gimana sih? Marcella ini kan generasi milenial.
Kemudian bagaimana memandang anak anak sekarang yang kebiasaannya tadi kita sebutkan berbeda, serba cepat, serba gadget.
Kalau aku kebetulan aku generasi yang dianggap seperti itu sih.
Aku yang ngejalanin, aku merasa sebenarnya kita bukan pingin instan, tapi banyak hal yang bisa lebih efisien dikerjakan.
Karena kita dapat akses dan kemudahan untuk mempelajari itu lebih cepat gitu.
Ya, jadi kita butuh ruang kreasi untuk nyelesain penasaran kita, curiosity kita, dan ngejawab itu semua.
Jadi sebenarnya bukan pingin cepat dapat hasil ya, tapi kita pingin lebih efisien aja gitu dan terperinci yang kita kerjakan.
Di film ini kalau kita lihat dari trailer yang terakhir kemarin di post ya, sama yang first look-nya trailer dari NKCTHI ini cukup mengundang emosi.
Ada anak-anak, ada dua anak, kemudian ada ayah dan ibu, ada Oka dan juga istrinya yang sedang ingin melahirkan gitu ya.
Ini memang apa namanya, melibatkan anak anak ini supaya targetnya juga ditonton oleh anak anak?
Ini film keluarga, ini sangat dekat dengan hampir semua anggota keluarga karena di sana akan menggambarkan anak sulung yang dikasih tanggung jawab di rumah, anak tengah yang mungkin kadang merasa ada tidak ada di rumah, dan satu lagi anak bontot.
Ya mungkin seluruh dunia ngarahnya perhatiannya ke mereka, tapi sebenarnya mereka semua korban di cerita mereka masing-masing.
Oke, jadi gimana caranya struggle di dalam keluarga sendiri bahkan ya.
Well, Marcella, ada next project nggak sih yang berhubungan dengan anak-anak? Buku-buku anak mungkin?
Ada beberapa karya yang akan rilis. Yang terdekat salah satunya buku, lalu ada album, lalu film.
Film NKCTHI dan film Generasi 90.
Melankolia. Terus juga ada banyak sih kejutan lainnya untuk tahun depan.
Oke, kita tunggu filmnya Januari 2020 mendatang, tepatnya tanggal berapa, Marcella?
Tanggal 9 Januari.
Tanggal 9 Januari kita tunggu filmnya, kita refleksi diri bersama ya dalam film itu bersama dengan keluarga pastinya untuk nontonnya ya.
Well, terima kasih banyak Marcella FP, penulis dari NKCTHI sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.